Oke, boleh tahu Pak, kenapa menukarnya hari ini?
Yang akan perform dengan kita in our upcoming concert.
Terus mungkin tiap tahun harus ganti.